Dulu ya, Mas, ya. Emang apa sih, Mas, yang
Dari dulu sampai kamu bisa masukin.
Ke penjara. Dan kamu ngakuin itu semua demi adik kamu kan? Kamu fitnah apa, Mas? Sampai dia bisa masuk.
Penjara? Padahal dia kan nggak salah apa-apa. Angga juga salah waktu itu. Udahlah, yang terpenting sekarang.
Gak mau orang-orang di sekitar saya itu terseret sama masalah ini. Paham kan? Ngerti kok, Mas. Dari dulu sampai sekarang, aku memang selalu yakin sih, Mas.
Saya nggak mau kejadian kemarin terjadi lagi, Din.
Saya nggak mau kehilangan kamu.
Udah anterin saya ke.
Undangan nikah tadi.
Kenapa tadi Mas Randy bilangnya kalau nama Kiki itu Kimberly?
Terus udah gitu.
Bilangnya kalau Kiki itu apa itu si.
CEO perusahaan Rusia.
Terus pekerjaan Kiki.
Asisten rumah tangga.
Terlalu sibuk sama kerjaan saya.
Jadi gak ada waktu buat dia.
Saya nggak mau kelihatan kalau saya itu.
Nggak punya pasangan di depan mantan saya.
Ternyata bukan Kiki aja yang halu kalau jomblo.
Ternyata Mas Randy juga.
Ya wes kalau gitu, Mas.
Kiki juga terima kasih banyak ya.
Hari yang gak akan Kiki lupain, Mas.
Ini hari yang
Kenang.
Yang paling indah gitu buat Kiki.
Baju baru sama sepatunya gimana, Mas?
Kalau kamu suka, buat kamu aja.
Baik banget sih Mas Randy ini.
Kiki masuk ke dalam dulu ya, Mas, ya.
Akhirnya hari ini beres juga.
Sekarang udah aman.
Lumayan juga ya harganya.
Pas banget dong sama Kiki jomblo.
Memang kami berdua itu.
Semoga aja kalau kita emang berjodoh.
Aduh, cantik sekali.
Kalau kata orang Prancis,
Resik, resik maksudnya resik.
Yang kalau lagi dandan gini emang resik kan mbak aku, Mbak.
Makin demplon ya.
Apa itu ya?
Mbak, ini tuh ya.
Bu, tadi itu sepatu.
Terus ini nih.
Apa ini make up ini?
Semuanya berkat Mas Randy.
Ini Mas Randy yang beliin, Bu.
Masa dia bawa ke salon.

Kiki cantik kayak princess.
Rendang bikinan kamu memang juara banget. Aduh. Enak ya?
Kekenyangan begini nambah terus.
Harusnya kan aku stop makan malam.
Kamu harusnya kan diet karena udah gendutan.
Terima kasih loh.
Ya udah gak apa-apa sekali-sekali. Nanti besok-besok aku nggak bikin lagi.
Thank you ya, kamu udah seneng masakan aku loh.
Kira-kira rendang yang aku kirim buat Andin udah sampai belum ya?
Udah dimakan belum sama dia kira-kira?
Oh iya, aku belum.
Belum nanya tuh.
Aku telepon deh.
Apa udah tidur?
Masih jam segini, coba aku telepon rumah deh.
Selamat malam, Om.
Ada apa, Om?
Tadi saya kirim rendang, udah sampai belum?
Tapi diamanin dulu rendangnya sama Pak Bos.
Karena takut ada racunnya, Om.
Berpikir bahwa rendang yang saya kirim ada racunnya.
Kira-kira gitulah, Om.
Belum sempet dimakan sama Andin.
Oh, enggak usah, enggak usah.
Terima kasih ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa Al sampai seperti ini?
Jadi 8 tahun yang lalu.
Saya sempat menjebloskan seseorang ke dalam penjara.
Sekarang orang itu udah bebas, Pak.
Dia sangat dendam dengan saya.
Apa musuhnya itu sangat berbahaya?
Sampai-sampai Al bersikap seperti ini.
Kok malah diem sih?
Tadi dikasih tahu rendangnya udah nyampe.
tapi lagi dia nyampe
Tapi lagi diamankan sama Al.
Karena Al takut di dalam rendang itu ada racunnya.
Kenapa Al sampai segitunya sih?
Itu mama sendiri loh yang masak rendangnya.
Kita nggak tahu alasannya apa.
Dengan sikap Al seperti ini.
Dengan cara Al melindungi Andin.
Bahwa Al mencintai Andin.
Boleh denger gak, Mas?
Yang kamu ucapin ke aku.
Setelah aku minum racun.
Saya udah lupa.
Masa sih, Mas?
Kamu gak usah pura-pura lupa, Mas.
Empat kata itu loh, Mas.
Empat kata ajaib.
Biar Rena tidur sama mama ya.
Karena Andin kan baru pulih.
Jadi supaya tidur nyenyak dan lebih paripurna nanti.
Tapi aku udah gak apa-apa sih, Ma.
Aku udah baik-baik aja.
Jadi kamu istirahat cukup supaya lebih fit.
Dan lebih cinta sama.

Pinter anak mama.

ntar aku mau ke rumah